Ke jalan Rawa Bebek.
Itu nyanyinya.
Udin ada perlu.
Nyak mau ke pasar dulu.
Bentar aja, Nyak.
Kenapa sih?
Ani belum punya calon.
Ani sukanya sama laki yang baik dan tanggung jawab.
Itu artinya lo mesti jadi laki yang soleh.
Nurut sama enya.
Kerja yang benar.
Biar bisa ngasih nafkah buat si Ani.
Lu juga mestinya jadi lelaki yang berani.
Jangan nyuruh Amin melulu.
Belum, Kang. Nggak ditanyain? Ah, ngapain, Kang?
Dipanggil alias nggak diterima.
Kamu teh nggak boleh begitu, Ti.
Benar kata Amin.
Seharusnya tanya dulu.
Tapi Entis teh nggak punya.
Nomor teleponnya, Pak.
Nggak usah ditelepon atuh.
Benar kata Amin.
Langsung aja datang ke kantornya.
Kang Amin gak bilang begitu ah.
Tuh, Aminnya diem.
Berarti dia ngomong.
Sok langsung datang ke kantornya.
Tanya lamaran kamu.
Sekarang mau makan dulu.
Om Pur, kok tumben ada mesin itu?
Oh, itu buat ngaspal jalanan biar pangkalan makin top.
Oh, suka-suka dong. Kirain nungguin Bob.
Makasih ya, Tis, Pak.
Tis, kamu mau langsung ke tempat rental?
Bapak ikut ya.
Jangan atuh, Pak. Bapak mah tunggu di sini aja ya.
Kalau begitu Bapak ikut Amin aja ya.
Jadi laki yang soleh, rajin sholat.
Nurut sama nya, kerja yang bener, biar bisa ngasih.
Ih, kok tahu sih aku minta dijemput diantar ke
Abah, jalannya mau ikut saya sampai mana?
Saya mah mau ke rumah Neng Ineke.
Ah, saya mah gak mau kalau ke rumah Ineke mah.
Saya mah mau ke rumah Babe.
Mau ke kantor?
Enggak, Kang Ojak.
Saya mau ke rumah Neng Ineke.
Oh, kalau ke rumah Ineke mah jalan kaki aja.
Bang Udin, Ani pergi dulu ya. Mau nganterin paket.
Gua. Nah, Bang Udin.
Abis sarapan, Be.